Presiden Joko Widodo mengunjungi Pasar Tanah Abang, Jakarta Pusat, Senin siang.
Selain menyapa para pedagang, Jokowi juga ingin memastikan adanya peningkatan penjualan.
Baik penjualan secara langsung di pasar hingga penjualan dengan metode online.
Mengawali tahun 2023, Presiden Joko Widodo menyempatkan diri mendatangi pusat perbelanjaan terbesar.
Se-Asia Tenggara, yakni Pasar Tanah Abang di Jakarta Pusat, Senin siang.
Kunjungan Presiden Jokowi untuk memastikan adanya geliat pertumbuhan ekonomi.
Termasuk peningkatan ekonomi kerakyatan.
Kalau kita melihat secara global ya, tahun 2022 itu adalah tahun turbulensi. Tahun turbulensi. Tahun 2023 ini adalah tahun ujian. Kalau kita bisa
Melewati turbulensi kemarin di 2022.
Nanti tahun 2023.

Kalau di 2028 akan lebih kencang lagi pertumbuhan ekonomi.
Pertumbuhan ekonomi kita di atas 5%.
Kita harapkan, kita berdoa juga kita unggul.
2023 ini bisa di atas 5% lagi.